Kementerian Perhubungan melalui Direktorat Jenderal Perkeretaapian.
Kembali menyelenggarakan pengangkutan motor gratis atau motis.
Bagi calon pemudik pada Lebaran 2017.
Kegiatan ini dilakukan untuk mengurangi kepadatan lalu lintas.
Dan mengurangi angka kecelakaan lalu lintas.
Yang disebabkan pemudik yang menggunakan kendaraan sepeda motor.
Berbeda dengan tahun-tahun sebelumnya.
Di mana angkutan motis masih menggunakan moda transportasi lain.
Seperti truk dan kapal laut.
Tahun ini Kemenhub hanya menyediakan angkutan motis.
Berupa moda transportasi kereta api.
Pendaftaran peserta motis dapat dilakukan secara manual.
Dengan mendatangi langsung stasiun kereta api yang ditunjuk.
Atau secara online melalui halaman web Kementerian Perhubungan.
Stasiun Pasar Senen merupakan salah satu dari 10 stasiun kereta api yang ditunjuk.
Sebagai tempat pendaftaran pengangkutan motis.
Sabtu pagi, sudah terlihat antrean calon peserta.
Yang ingin mendaftar secara manual.
Saya sebenarnya merasa terbantu adanya program ini dari Kemenhub.
Tapi tahun ini pelayanannya jauh lebih buruk daripada tahun kemarin.
Kalau tahun kemarin lebih bagus.
Pihak Kemenhub mengaku sudah berupaya.
Untuk selalu meningkatkan pelayanan pengangkutan motis dari tahun ke tahun.
Namun, mereka tidak menyangkal bahwa masih banyak kekurangan dari segi pelayanan.
Ditambah dengan adanya penerapan sistem baru.
Untuk meningkatkan kualitas pengangkutan motis.
Sebagian besar hampir sama.
Cuman memang kita berharap kita mau meningkatkan kualitas tahun ini.
Kalau tahun lalu kan kita lebih melihat kuantitas.
Tapi sekarang tahun ini kita meminta kualitas.
Nah, satu hal yang baru yang berbeda di tahun ini adalah.
Sekarang kita mau implementasikan barcode.
Jadi setiap motor itu pada saat diserahkan itu ada barcode-nya.
Kemenhub berharap dengan pengangkutan motis ini,
Dapat membantu masyarakat.
Dan meningkatkan pelayanan untuk menghadapi arus mudik Lebaran tahun 2017.
Rizvan Huta Barat, Jakarta.